Kami sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan lifter atau atlet angkat besi Indonesia,
mungkin di lapangan tadi ada upacara pagi
Tadi pagi mungkin ada upacara di lapangan kan. Ini kan kami latihannya di komplek Marinir ya. Mungkin di lapangan tadi ada upacara pagi, tapi kami tetap latihan seperti biasa.
Oke, jadi mengisi kemerdekaan sambil latihan juga ya.
Latihan nggak boleh putus karena Nurul ini juga lagi persiapan menuju PON ya.
Ada di pelatnas saya saat ini ya.
Oke, Nurul, prestasi yang Nurul sematkan ketika kemarin berlaga di Olimpiade ya.
Mencetak prestasi, kemudian sekaligus Nurul itu menjadi atlet.
Asal Aceh pertama yang berlaga di pentas Olimpiade setelah kalau saya nggak salah 30 tahun lamanya ya.
Bagaimana sih awal mula ketertarikan Nurul di dunia atau cabang olahraga angkat besi ini?
Padahal katanya Nurul dan juga orang tua ketika pertama kali dulu tuh sempat ragu ya.
Ragu, bahkan juga di keluarga pun kayaknya tidak ada background orang tua ada di angkat besi atau cabang olahraga angkat besi ya Nurul ya?
Oke, ketertarikan.
Ketika pertama kali diangkat besi itu gimana, boleh cerita ke kita nggak?
Ya, terima kasih, Mbak.
Dulu awalnya kan dari perwakilan Dispora Aceh.
Dulu kan angkat besi di Aceh belum terlalu booming, belum terlalu dikenal.
Jadi ada perwakilannya datang ke daerah Nuro.
Mungkin dia lihat Nurul lagi bantu orang tua di sawah kan mengangkat padi lagi habis dipotong kayak gitu.
Sambil ngembala sapi. Dia lewat, dia tanyain, mau nggak jadi atlet angkat besi?
Kan bingung lah tiba-tiba kayak gitu. Itu.
Dipanggil lah orang tua, di ngobrol sama orang tua, diajak dikasih saran ke orang tua.
Karena mungkin dilihat pada Nurul ini mungkin ada potensi untuk jadi atlet angkat besi kayak gitu.
Sempat yakin juga nggak dengan diri sendiri bahwa ada bakat di situ gitu, kemudian menumbuhkan minat.
Untuk sesuatu yang.
Sama sekali nggak pernah kepikiran sebelumnya?
Enggak sih, nggak mikir.
Mungkin ya pengen nyoba aja walaupun nggak dari keluarga, nggak ada atlet.
Tapi pengen nyoba aja dari diri sendiri, pengen buktiin ya.
Perempuan juga bisa angkat besi, angkat yang berat-berat juga bisa kayak gitu.
Nggak mesti laki-laki kayak gitu.
Oke, jadi modalnya tuh modal keberanian, modal tekad, dan juga sekaligus modal nekat.
Intinya gitu ya.
Perjalanan sampai dari Aceh sampai ke Jakarta seperti apa, Nurul?
Dulu pertama, waktu pertama ikut angkat besi, 3 bulan langsung ikut kejuaraan daerah.
6 bulan langsung ikut kejurnas di Jogja.
Dari kejurnas itu dapat perunggu.
Pertama ikut kejuaraan langsung dapat perunggu, dapat nomor 3.
Tadi kan tambah semangat.
Berarti ini mungkin yakinlah dari diri sendiri.
Bisa jadi atlet karena pertama ikut tanding langsung dapat medali kayak gitu.
Habis itu lanjut sekolah juga.
Pagi sekolah, sorenya latihan, tinggalnya di asrama.
Sampai dipanggil ke pelatnas itu kan waktu 2016 kan ada PON di Jawa Barat.
Dapat emas di PON itu dan dilihat dari kejuaraan-kejuaraan lainnya.
Dipanggil ke pelatnas untuk mengikuti Asian Games 2018 mungkin.
Buat sejarah mungkin.
Yang di pelatnas ini kayak Pak Dirja pengen buat sejarah untuk kelas berat.
Baru kali ini kelas berat lolos Olimpik.
Perjalanannya saya yakin cukup panjang, berliku, penuh banyak sekali tantangan ya.
Sempat ngerasa apa?
Putus asa, menyerah gitu, kaget.
Apalagi harus kita kan ngebayanginnya ya.
Apa latihan yang harus dilalui para lifter atau atlet angkat besi ini?
Pasti latihannya berat sekali.
Dulu sempat bingung juga pas 2015 apa.
Bapak karena capek harus bolak-balik dari kuliah, latihan.
Jadi kan apa sampai bingung milih kuliah apa milih latihan.
Kalau misalnya latihan kan kuliahnya harus berhenti.
Bukan berarti ambil non aktif dulu.
Jadi remukanlah sama pelatih Aceh kemarin tuh pas 2015 tuh untuk kejuaraan PON.
Coba coba ke fokus latihan aja.
Kalau kuliah nanti bisa sambilan kita urus katanya kayak gitu.
Sampai ingin berhenti juga sih karena mikir kuliah dulu.
Karena ini ya, karena pendidikan yang menjadi salah satu faktornya ya.
Yang mungkin memberatkan dan mungkin membuat bingung waktu saat itu.
Nurul, dengan pencapaian prestasi sekarang,
Peringkat 5 kalau saya nggak salah, peringkat 5 dunia.
Kelas 87 kg di ajang Olimpiade kemarin, puaskah?
Kalau dibilang nggak puas, tapi kan nanti nggak bersyukur.
Dibilang puas sih, ya belum puas.
Karena kan harus pengennya dapat medali lah.
Medali apa pun pengen dapat medali.
Cuma ya diperbaiki lagi angkatannya, mentalnya diperbaiki lagi.
Kan ini kan apalagi Olimpiade pertama Nurul mungkin ya.
Berikan pengalaman untuk Olimpiade selanjutnya.
Intinya masih belum puas karena memang perjalanan ke depannya masih panjang.
jadi targetnya menjadi nomor satu
oke terima kasih nurul

Mendapatkan banyak medali, khususnya medali emas ya.
Menyumbangkan untuk Indonesia.
Nurul, harapan untuk angkat besi.
Dan juga olahraga Indonesia ke depannya di hari kemerdekaan ini.
Supaya Indonesia tetap tumbuh dan melahirkan.
Ada penerus-penerus Nurul Nurul yang tangguh lainnya juga.
Ya, tetap semangat kalau ingin memulai.
Tetap diawali dengan niat, semoga angkat besi di Indonesia lebih diperhatiin dan semua cabang olahraga. Apalagi sekarang kan atlet kan lebih diapresiasi sekarang.
Hari kemarin kan habis jumpa Pak Presiden juga langsung dikasih bonus.
Tetap semangat semuanya.
Oke, merdeka itu kan termasuk didefinisikan sebagai memiliki atau mempunyai pemikiran pemikiran yang terbuka ya.
Ya kan, tidak skeptis gitu, tidak menyakiti sesama gitu.
Bagaimana Nurul juga memandang kemerdekaan ini?
Khususnya mungkin masih banyak orang-orang yang kadang-kadang mungkin suka underestimate gitu.
Khususnya dengan kemampuan kita.
Bagaimana Nurul memaknai kemerdekaan dengan hal ini?
Mungkin kalau bagi Nur, mungkin kemerdekaan ini bebas dari segalanya.
Bebas dari keterpurukan, bebas dari apa pun.
Dengan ada pikiran kan bebas juga kayak gitu, bebas kemerdekaan.
Target Nurul ke depannya karena sekarang akan persiapan, sedang dalam masa persiapan PON dan juga SEA Games kalau saya tidak salah ya.
Oke, targetnya Nurul?
Targetnya semoga bisa lebih baik dari Olimpiade kemarin dan bisa memperbaiki angkatan.
Karena kan ditargetkan sama pelatih pas Olimpik kemarin itu 263, tapi tercapainya.
semoga bisa tembus dua ratus enam puluh tiga
263 Paspon dan Kimanti.
Oke, mudah mudahan terus bisa mencetak prestasi dan membawa harum nama Indonesia ya di mata dunia.
Terima kasih Nurul Akmal sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected spesial kemerdekaan.
Salam merdeka, sehat selalu, selamat malam.